Warga Dusun Sadeng, Desa Karangbendo, Kecamatan Ponggok, Blitar, Jawa Timur.
Digegerkan dengan ledakan besar yang terjadi pada Minggu malam.
Menurut warga, suara ledakan ini bahkan terdengar hingga jarak 20 km.
Hingga berita ini diturunkan, jumlah korban tewas akibat ledakan ini mencapai 4 orang yang masih satu keluarga.
Warga lainnya terluka dan dirawat di rumah sakit setempat.
Kerasnya ledakan mengakibatkan sebuah rumah rata dengan tanah dan 25 rumah di sekitarnya porak-poranda.
Dari hasil olah TKP, tim Jihandak dan Laboratorium Forensik Polda Jawa Timur.
Menemukan tiga buah panci yang diduga berisi bahan peledak berkekuatan tinggi.
Bahan peledak ini mencapai 10 kg.
Pemicu ledakan diduga adalah rokok milik korban.
Dari lokasi titik pusat ledakan tadi, berdasarkan evaluasi dari tim Cibom.
Itu ditemukan ada puntung rokok.
Nah, puntung rokok ini yang tadi disampaikan oleh para tetangga, memang tiga orang ini memang juga perokok.
Pasca ledakan, sejumlah warga dari berbagai daerah nekat menerobos garis polisi di lokasi kejadian.
Sehingga mengganggu proses olah TKP tim Labfor Polda Jatim.
Mereka mengaku datang karena penasaran dan bersimpati dengan keluarga korban ledakan.
Melihat, ya mendoakan orang yang nggak ada itu kena musibah itu.
Bukan terus mendatangi terus seneng, enggak.
Jadi ikut prihatin makanya datang ke sini.
Banyaknya warga memadati TKP membuat polisi dan TNI bertindak tegas.
Dengan mengusir warga agar menjauh keluar dari garis polisi.
Sementara itu Senin siang, sekitar seratusan jiwa dari 25 kepala keluarga yang rumahnya rusak terpaksa mengungsi.
Sejumlah warga memilih mengungsi keluar desa, sementara yang lainnya bertahan di lokasi aman.
Belasan ternak juga dievakuasi ke lokasi yang aman.
Tim Liputan CNN Indonesia.